Sini dong. Jamu basi. Eh, lu coba mau ngeracunin kita berdua.
Kurang ajar lo ya.
Saya nggak jual jamu basi.
Perut saya jadi sakit nih.
Teman saya sampai keracunan, sampai perutnya sakit.
Tanggung jawab, Pak.
Ini jamunya nggak basi.
Eh, Mas, Mbak.
Jangan sekali-kali minum jamu di sini lagi ya.
Teman saya keracunan ini. Saya
Sampai sakit perut.
Tanggung jawab, Pak.
Jamunya nggak basi.
Coba-coba ngeracunin kami kamu ya.
Ini ada apa?
Lu jangan ikut campur ya.
Sekarang pergi dari sini.
Atau mau saya panggil polisi sekarang?
Bisa Anda dijeblosin dalam penjara.
Atas tindakan anarkis ini.

Ada apa sih?
Gue nggak tahu, Ndre.
Katanya jamu aku basi.
Terus tiba-tiba aja mereka ngamuk.
Terus semuanya diobrak-abrik.
Ini semua ulahnya Pak Jimmy.
Orang itu betul-betul keterlaluan.
Kamu tenang dulu ya.
Udah gak apa-apa sekarang ya.
Udah gak apa-apa.
Udah kamu kejar aja.
Aku nggak apa-apa. Tapi Lila. Lila, Lila, kamu marah sama aku.
Terus lagian kalau aku marah apa ngaruh buat kamu?
Enggak juga kan?
Aku cuma tolongin Dewi aja.
Ya, aku rasa ini ada hubungannya sama papa tiri kamu.
Dan lebih baik kamu bilang sama dia.
Supaya jangan jahatin Dewi terus.
Papa Jimmy yang udah buat Lila kayak gini.
Papa kenapa, Lila?
Pak, Lila minta berhenti dong buat masalah sama Dewi, Pak.
Papa tahu kenapa?
Semakin Papa bikin masalah sama Dewi.
Andre tuh semakin dekat sama Dewi.
Apa Papa pengen?
Itu yang Papa pengen.
Iya, itu yang Papa pengen kan?
Please berhenti sakitin Dewi, Pak.

Cantik.
Tenang, tenang, tenang.
Saya cuma mau mengajukan satu syarat lagi.
Syarat apa lagi?
Dengar baik-baik ya.
Bilang sama Andre untuk segera menjauhi Dewi.
Dan fokus pada Lila.
Karena saya nggak mau putri saya sakit hati dan menangis.
Ibu tahu kan Andri sedang dekat dengan Lila?
Tapi selalu dihalangi oleh perempuan yang namanya Dewi.
Jadi, bilang sama Andre untuk segera menjauhi Dewi.
Atau ibu mau rahasia ibu terbongkar?
Oke, jadi tolong pertimbangkan.
Tolong disambung ke Pak Andre.
Gak ada di kantor.
Ke Dewi pasti.
Pasti ke Dewi dia.
Andre. Tante.
Tante mau
kamu ada printer
kamu pernah banget
Minta kamu jangan deketin Dewi lagi.
Masih kurang jelas?
Mama minta kamu pulang sekarang.
Dan kamu jangan ke sini lagi.
Kamu nggak boleh deket-deket Dewi lagi.
Loh, aku salah apa, Ma?
Loh, aku di sini bersihin warungnya Dewi yang dirusak sama orang.
Aku niat baik mah di sini, setelah ini selesai aku pulang.
Dewi bisa beresin warungnya sendiri.
Aku bukan anak kecil, Ma, di sini.
Aku ngelakuin apa yang aku anggap benar.
Kamu mau melawan Mama?
Kamu mau bersama sama dia terus?
Loh, bukan aku ngelawan Mama.
Andre, lebih baik kamu nurut aja.
Kalau mama kamu ngelarang kamu ke sini.
Pasti ada alasannya.
Kamu nurut ya.
Kamu jangan jadi anak yang durhaka.
Aku nggak apa-apa kok sendiri.
Aku sendiri aja gak apa-apa.
Tante terpaksa melakukan.
Mama itu kenapa sih, Ma?
Mama kasar banget sama Dewi, Ma.
Emang dia itu salah apa?
Mama nggak bermaksud kasar sama dia.
Mama hanya ingin supaya kamu sadar aja.
Andre, kamu itu sekarang lagi deket sama Lila, ya kan?
Nggak etis dong kalau kamu deket juga sama Dewi.
Gak enak kan sama papanya Lila.
Pak Jimmy, Mama ketemu sama dia.
Loh, Mama ketemu sama Pak Jimmy.
Enggak, Mama nggak ketemu sama dia.
Ya nggak enak aja sama dia, sama orang tua kan.
Mama bisa ngerti lah perasaan dia.
Lagi pula kan kamu tahu, Satria mencintai Dewi.
Mama tahu perasaan kamu yang sebenarnya sama Dewi.
Apa saya terlalu keras ya sama dia?
ibu tahu kan andre sedang dekat dengan lila

Selalu dihalangi oleh perempuan yang namanya Dewi.
Jadi, bilang sama Andre untuk segera menjauhi Dewi.
Atau ibu mau rahasia ibu terbongkar?
Ini memang udah yang terbaik.
Kalau aja bisa, Mama nggak akan melarang kamu.
Untuk bersama dengan orang yang kamu cintai.
Tapi Mama nggak bisa membiarkan laki-laki itu.
Membocorkan ke semua orang.
Kalau mama yang udah bikin Satria buta.